Kamu dengar gak sih?
Dasar istri gak berguna kamu.
Mulai sekarang kita cerai. Kamu aku ceraiin.
Mas, kenapa sih, Mas?
Mas selalu mengancam aku dengan kata-kata cerai.
Karena kamu nggak mau nurut sama aku, kamu suka ngelawan.
Mas, aku akan menurut kalau itu benar, Mas.
Kamu sudah dua kali mentalak istri kamu.
Sekali lagi kamu mentalak istri kamu,
Kamu tidak akan boleh lagi untuk rujuk sama dia.
Kalau dia seksi doang sih.
Pulang yuk, Mas.
Sayang, kok pulang sih? Baru aja kita duduk di sini.
Belum ngobrol, belum nanti kita atur lagi jalan mau ke mana.
Enggak, aku mau pulang. Yuk.
Udah, ayo deh.
Itu siapa?
Aduh, Bu, kenapa sayang?
siapa mladenmu ini
Ini semua gara-gara Anton.
Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa bayi.
Dalam kandungan Sania.
Kamu sudah ketemu sama Anton?
Enggak, Bu. Anton nggak ketemu.
Kata orang kantor dia keluar kota.
Ke mana lagi anak itu?
Istrinya lahiran seperti ini.
Dia tidak menemani.
Dengan siapa dia pergi?
Saya juga kurang tahu, Bu.
Andai Sania tahu.
Kalau Anton pergi ke puncak.
Sama pacar gelapnya.
Azan kan anak Sania?
Suami yang tidak bertanggung jawab.
Pada mau ke mana ini? Kamu yang ke mana?
Bu, aku sibuk, Bu.
Lah, itu bayi siapa yang ibu gendong?
Ini anak kita berdua, Mas.
Kamu lahiran gak ngasih tahu aku?
Allah, Anton. Seharusnya Sania.
Tanya kepada kamu, otak.
Tapi dia kelewatan, Bu.
Dia nggak ngasih tahu, Bu. Anton.
Dia ngapain di sini?
Lo ada main ya sama istri gue?
Ibu lo sendiri yang minta gue.
Karena lu nggak ada.
Depan bayi kamu seperti ini.
Ibu yang minta tolong sama Firman untuk bantuin ibu.
Karena kamu tidak bisa diandalin sebagai anak.
Sudah, ayo, ayo kita tinggalkan dia.
Udah ibu benci sama kamu.
Aku butuh uang 150 juta.
Kamu pinjam ya sama teman kamu.
Itu bukan nominal yang sedikit loh.
Mas tuh butuh buat apa sih?
Ya buat usaha lah, sayang.
Kamu tinggal cari teman kamu dan pinjam uang 150 juta.
Aku nggak mau deh kalau minjemin segitu.
Itu uangnya kebesaran banget.
Kamu dengar nggak sih?
Dasar istri gak berguna kamu.
Mulai sekarang kita cerai.
Kamu aku ceraiin.
Kenapa sih, Mas?
Mas selalu mengancam aku dengan kata-kata cerai.
Karena kamu nggak mau nurut sama aku.
Kamu suka ngelawan.
Aku akan menurut kalau itu benar, Mas.
Kamu sudah dua kali mentalak istri kamu.
Sekali lagi kamu mentalak istri kamu,
Kamu tidak akan boleh lagi untuk rujuk sama dia.
Kecuali kalau istri kamu itu menikah dengan lelaki lain.
Dengan laki-laki itu.
Keterlaluan kamu, Anton.
Cukup, Bu, cukup!
Keterlaluan sekali suami kamu, Sania.
Dia sudah dua kali talak kamu.
Aku juga bingung, Bu.
Kenapa Mas Anton jadi emosian kayak gitu?
Ini bukan masalah emosian, Sania.
Semua orang boleh emosi.
Suami mana pun boleh emosi.
Tapi gak sembarangan ngucapin talak.
Terpisah tubuh ini.
Ya Allah. Ibu tidak apa-apa, Anton. Ibu nggak usah dirawat. Nggak apa-apa gimana sih, Bu?
Bisa ngurus ibu itu cuma Sania, udah nggak ada lagi.
Dera ke mana sih?
Siapa itu Dera?
Enggak, Bu. Tadinya aku pengen daerah itu buat ngurusin ibu kalau lagi sakit.
Ibu tidak mau siapa pun yang ngurus ibu.
Ibu mau Sania dan cucu ibu pulang.
Aku kangen sama mereka ya Allah.
Bu, itu nggak mungkin, Bu.
Sania itu kan sudah aku talak dua.
Bu, aku nggak mungkin sama dia lagi, Bu.
Kamu sekarang sudah berubah.
Kamu sudah mandiri.
Kamu tidak membutuhkan ibu lagi, kan?
Ibu nggak usah gitu dong, Bu.
Ibu maunya apa sih?
Yang ibu mau sekarang ini, kamu jemput anak dan istri kamu.
Karena ibu begitu rindu.
Kesempatan ya Allah.
Sampai jumpa lagi.